Kanjeng Sunan sudah mendengar.
Berita tentang kampung Sidomukti.
Ada apa, Kanjeng Sunan?
Kampung itu sedang dilanda kekeringan.
Sama sekali tidak ada air yang layak untuk diminum.
Pastilah semua warga sangat menderita.
Terima kasih, Kisanak.
Aku menemukan lawan sebaik.
Jangan berterima kasih kepadaku.
Tapi berterima kasihlah kepada Gusti.
Kalian dari mana?
Dadaku seperti dipukul.
Apa yang terjadi?
Kita mau bantu.
Itu sangat berbahaya buat kalian.
Apalagi ini udah malam.
Ayo Tole, kamu masuk ya.
Nah, kalian berdua cepat pulang.
Toleh, aku pulang dulu.

Sana.
bapak kamu pasti ketemu
toleh aku pulang dulu ya
hei siapa disana

Kamu tuh dari mana aja toh?
Iya, Mbak Ayu. Ayo pulang. Iya, Mbak Ayu. Bismillahirrahmanirrahim. Allahumma.
Alhamdulillah.
Terima kasih Tuhan.
Sudah bangun.
Panggil saya Said atau Kalijaga.
Said Putra Adipati Tuban.
Memang Bapak pikir saya siapa?
Saya tukang sayur.
Lah, lah, lah.
Yang berhak disembah itu hanya Gusti Allah.
Manusia, makhluk lain tidak berhak untuk disembah.
Jangan biarkan tengkulak itu menghantui kehidupan kami, Den.
Saya akan coba bantu apa yang saya bisa bantu.
Sekarang Bapak yang tenang.
Terima kasih, Den.
Saya permisi dulu.
Hati-hati ya, Pak ya. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh.
Kasian kan tanamannya.
Dia kan pengen hidup dulu.
Gak ada gunanya tanaman ini.
Kamu suka bunga nggak?
Kalau kamu suka, dari mana asal bunga ini?
Gendis, Toleh, kebetulan sekali.
Oh ya, aku mau bertemu dengan Kanjeng Adipati.
Kita sama makhluk hidup.
Tidak boleh saling menyakiti.
Warahmatullahi wabarakatuh.
Kanjeng Sunan sudah mendengar berita tentang kampung Sidomukti.
Ada apa, Kanjeng?
ada apa kanjeng sunan
Kampung itu sedang dilanda kekeringan.
Sama sekali tidak ada air yang layak untuk diminum.
Pastilah semua warga sangat menderita.
Bagaimana kalau kita sekarang ke sana, Kanjeng Sunan?
Mudah-mudahan kita bisa meringankan penderitaan mereka.
Lana bih wa'fu anna waghfir lana warhamna anta maulana fansurna ala qaumil kafirin. Sadaqallahul azim. Subhanallah, Sam. Ayat-ayat suci Al-Quran yang dilantunkan Mas Said bisa membuat orang-orang ini berdatangan.
Itulah keistimewaan Al-Quran.
Bisa menenteramkan, meneduhkan hati.
Ya artinya jos gandos.
Maaf, tadi yang panjenengan baca itu apa ya?
Kedengarannya sangat merdu sekali.
Hati saya terasa tentram mendengarnya.
Saya kepingin bisa seperti panjenengan.
Yang tadi didengarkan itu adalah ayat suci Al-Quran.
Surat cintanya Gusti Allah kepada hambanya.
Kenapa dikatakan surat cinta?
Karena orang kalau cinta, kalau sayang, pasti ingin memberikan yang terbaik buat orang yang dia cintai atau dia sayangi.